bapak mau memanggil saya
Ya.
Ya, silakan Mas.
Ada yang mau
bapak akan selalu disayangi
dari saya saja
Ya.
Aku ingin mengajakmu makan keluar.
kau belum tidur
Kenapa nggak ngasih kabar? Acaranya.
ada meeting dengan klien

Henry sudah masuk perangkap saya, Mbah.
Bagus. Lalu, apalagi yang Non minta dari Mbah?
Membuat istrinya sakit dan tidak bisa melayani Henry lagi.
tapi tidak mungkin
tapi itu memang tidak begitu sebuah penting bagi mereka

Kamu boleh pulang.
Istri Henry sudah sakit, Mbah?
Sekarang dia tidak bisa lagi.
Semua badanku nggak bisa digerakkan, Hen.
Nggak terasa apa-apa juga, Hen.
Jangan-jangan aku lumpuh, Hen.
Yang menelpon dokter Mila.

kalau aku bisa bertemu
Bapak kelihatannya kurang.
Semangat. Ada apa, Pak? Istriku sedang
Sakit. Seluruh tubuhnya.
Gerakan. Kenapa?
Tapi menurut dokter.
Ada kerusakan pada saraf penggeraknya.
Sekarang Ibu Lala ada di mana?
Di rumah sakit.
Dia harus menjalani terapi untuk beberapa bulan.
Bapak tidak perlu khawatir.
Ada saya yang akan menemani Bapak.
Selama ibu ada di rumah sakit.
Sudah siang, sayang.
Kamu udah cantik.
Emangnya mau ke mana?
Aku akan menunjukkan sesuatu padamu.
Itu tes hasil urin.
Itu berarti kita harus segera menikah.
kamu tidak mau menikahiku
Kamu tidak mau menikahi.
sekarang ini lala sedang dirawat di rumah sakit
Di rumah sakit. Lalu?
Aku tidak tega kalau harus minta izin untuk menikah lagi.
Sementara kondisi Laras sedang sakit.
Kalau begitu tidak perlu minta izin Lala.
Ya nggak bisa begitu dong.
Kan aku sedang mengandung.
Dan kandungan ini makin lama makin besar.
Aku tidak mau anak kita lahir sebagai anak haram.
Sebentar lagi Lala pasti sembuh.
sebentar lagi lala pasti sembuh
Pasti akan minta izin untuk menikahimu ya.
Memangnya sudah ada kepastian kapan Lala akan